Kue-kue murah, seribuan, 2.000-an.
Papa. Belajar yang pinter ya. Iya, Pa.
Cemilan. Alika sama Kenzo pasti seneng kalau aku beliin buat ntar ngemil di rumah.
Bener kelewatan si Afif. Bisa-bisanya.
Gimana caranya aku buat dapetin uang 1,5 miliar? Itu uang banyak banget.
Loh, Gavin. Dan masalahnya adalah aku nggak dapat warisan dari Papa Arta. Semua hartanya
Itu untuk Bella. Dan kalau aku minta sama Afif, gak akan dikasih dan gak mungkin.
Afif punya uang sebanyak itu. Yang ada malah dia nanya sama aku uangnya buat apa. Aduh.
Gavin, aku pusing deh, aku harus kayak gimana sekarang? Sayang, kamu tenang aja dulu. Bella itu kan
Waktu diusir dia nggak bawa apa-apa. Dia cuma bawa pakaian aja, ya kan? Maksud kamu?
Iya, itu berarti dia nggak sempet bawa perhiasan yang dulu Afif pernah kasih ke dia. Oh iya, kenapa?
Aku gak kepikiran ya. Berarti sekarang perhiasannya Bella ada di kamarnya Kak Raina.
Sama Radit. Iya sayang. Dan sekarang itu adalah masalahnya. Sekarang kamarnya itu.
Dipakai sama Raina sama Radit. Gimana sekarang kita mengambilnya? Udah, kamu tenang aja. Nanti.
Kita pikirin gimana rencana selanjutnya.
Waktu Kak Iko 2 jam lagi.
Jam segini orang itu sudah mau pergi.
Ini kan masih pagi banget.
Selamat pagi, Pak.
Pak Iko tinggal di sini.
Kami membawa surat perintah penangkapan untuk Bapak Iko.
Mulai hari ini Bapak kami tahan.
Bapak berhak memberi keterangan nanti di kantor polisi.
Dan ini surat perintahnya.
Papa tunggu, Pa.
Ini sebenarnya ada apa, Pak?
Kenapa Bapak membawa surat perintah penangkapan suami saya,
Pak, suami saya salah apa?
Sekarang Pak Iko harus ikut kami ke kantor.
Tolong jangan bawa suami saya, Pak.
Suami saya orang baik.
Saya yakin suami saya nggak salah apa-apa, Pak.
Kami membawa surat perintah penangkapan.
Pak Apip telah melaporkan Pak Iko atas kasus penculikan istrinya.
Bernama Bu Bella dan anaknya Siva.
Kue tanpa bahan pengawet.
Ade mau kuenya nggak?
Seribuan, 2 ribuan. Dadah.
belajar yang pintar ya
Cemilan.
Sama Kenzo pasti senang.
Kalau aku.
Ngemil di rumah. Benar-benar.
apa artief london pengen simpan ipad
selamat dadurch cuaca nyambut
ada mobil yang cuman telah milih saja
Apa?
ga ada terus sempat
Nyulik Bella. Silakan Bapak memberi keterangan nanti di kantor polisi.
Mari, Pak. Enggak, Mas. Mas, Pak, saya mohon, Pak. Pak, saya mohon, Pak. Saya mohon jangan bawa suami saya, Pak. Saya mohon, Pak. Mohon kerjasama, Ibu. Kami hanya menjalankan tugas. Permisi.
Kasih tau Pak Reno, kita bantu sama dia. Mas, Pak! Ya Allah. Reno, Reno, Reno. Mbak Nur telepon ada apa ya?
Iya, Mbak Nur, ada apa?
Mas Iko ditangkap polisi. Emang ada apa, Mbak?
Afif sudah melaporkan Mas Iko telah menculik Bella dan Syifa, Reno.
Gak mungkin kan Bella dan Syifa itu adalah adik dan ponakannya sendiri.
Jadi nggak mungkin Mas Iko menculik mereka. Reno, tolongin Mas Iko.
Afif, Afif. Apa sih yang dipikirin? Dia keterlaluan banget.

Reno, tolong keluarkan Mas Iko dari

Salah apa-apa, nggak mungkin dia menculik adik dan keponakannya sendiri. Kamu tahu itu, Reno.
Iya Mbak. Aku coba bebasin Mas Iko. Aku ke kantor polisi sekarang ya, Mbak ya.
Kak Iko harus katakan di mana Bella berada.
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
gue gak tau
Lo ngapain sih repot-repot cari Bella?
Bukannya lo udah ngusir Bella dari rumah lo.
Lo udah ngeraguin Bella.
Lo udah gak percaya sama Bella.
Kalau anaknya Bella itu adalah anak lo.
Dan lo lebih percaya sama selembar kertas.
Daripada sama istri lo.
Cabut laporan kamu.
Bebasin Mas Iko.
Sampai Kak Iko katakan di mana Bella berada.
Hentikan semua ini.
Kalau kamu berpikir kamu bisa bertemu dengan Bella.
Kalau kamu berpikir Bella mau menemui kamu setelah apa yang kamu lakukan ke kakaknya.
Bella akan semakin membenci kamu, Afif.
Aku nggak peduli.
Yang terpenting aku harus bertemu dengan Bella.
Kamu membiarkan dia terusir di rumah kamu.
Sekarang kamu berharap dia mau mendatangi kamu.
Aku tidak akan melepaskan Kak Iko.
Sampai Bella mau menemui aku.
Itu mobil yang parkir di depan pagar.
Ini kan foto pengantin gue sama Cynthia pas lagi di Bali.
Dan foto ini yang punya cuma Dodi.
Ini pasti ulahnya si Dodi.
Kena kamu sekarang.
Cynthia, mukanya.
kita harus menemukan dodi
Sayang, barusan aja ada si Dodi. Dan dia lemparin ini.
Iya, pokoknya rencana kita harus berhasil.
Halo, Rafiq. Pokoknya kamu harus membantu saya.
Pokoknya saya akan meyakinkan Afif supaya Afif menerima keputusan itu, oke?